Dan pasti kalian tidak mau. Loh, loh, loh, loh, loh. Tapi kan itu kenyataan toh, Mas. Iya. Sampai banyak yang
Korban. Walaupun itu kenyataannya, tetap itu namanya ghibah. Membicarakan keburukan orang.
Lain dan tidak boleh di dalam Islam. Paham, Paman? Baik, Mas Said. Paham. Ya.
Sebagian besar sering menganggap hal-hal yang tidak penting menjadi sesuatu yang besar.
Manusia itu dilahirkan ke muka bumi ini dalam keadaan suci, tidak berdosa.
Tidak ada bayi yang sial. Yang sialnya tahu di mana? Di sini. Otak kita yang berpikir.
Sial, maka akan jadi kenyataan sial itu. Tukul, keluar kamu! Ada. Ingat, jangan coba-coba ikut.
Campur urusan kami. Tapi dia pembawa sial. Jadi, dia harus pergi dari kampung ini. Dengan segala rasa hormat.
Saya minta mulai hari ini tolong kalian jangan ganggu dia lagi. Oh, kamu berani macam-macam dengan kami.
Pak, Bu, tolong toleh. Saya lapar.
Mas Said, Mas Said di mana?
Ya Allah, bebaskan Otoli dari tempat ini ya Allah.
Le, kamu di mana, Le?
Aku kangen, Le.
Le, kamu di mana?
Maaf, aku kirain kamu teman aku.
Le, kamu di mana?
Itu kan bapak dan ibu Tole.
Itu kan temannya si Tole.
Orang itu tahu di mana Tole. Eh, berhenti. Ayo kita kejar. Ayo. Ngumpet.
Yaudah, pengawal, kita cari.
Cepat kita minta uang tebusan, Pak. Obat hati itu ada 5 perkara. Dengarkan baik-baik.
Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho.
Salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang soleh kumpulono.
Kaping papat kudu weteng ingkang luwih. Kaping limo zikir.
Kalau hati sedang gelisah, tidak tenang, coba.
Teliti lagi. Bisa jadi dalam hati kita ada penyakit.
Iri hati, dengki.
Ingin tahu kesalahan orang lain itu salah satu ciri-ciri dari penyakit hati.
Begitu juga seperti pertanyaannya.
Ilmu pun demikian.
Ilmu ada ilmu yang hitam dan ilmu yang putih.
Tapi pada dasarnya semua ilmu itu datangnya dari Allah.
Allah yang memberikan ilmu kepada kita.
Kita tidak mengetahui apa-apa kecuali sedikit ilmu.

Kok bisa ada hitam dan putih?
Itu tergantung dari niat kita masing-masing.
Jika kita niat baik, maka itu akan jadi ilmu yang baik.
Jika kita niat buruk, walaupun ilmunya baik akan jadi buruk.
Itu kayak Dato Halim dulu.
Penuh dengan nafsu.
Bener itu Mas Said.
Datuk Halim ini dulu jurus silatnya, wah.
Saya tidak suka kalian mengungkit masa laluku.
Itu masa lalu.
Ini juga termasuk dari penyakit hati.
Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an.
Janganlah sebagian dari kalian berprasangka terhadap sebagian yang lainnya.
Dan jangan kalian mencari-cari kesalahan orang lain.
Dan jangan kalian menggunjing kesalahan orang lain.
Karena itu sama saja seperti kita makan daging bangkai saudara kita sendiri.
Dan pasti kalian tidak mau.
Tapi kan itu kenyataan toh, Mas.
Sampai banyak yang korban.
Walaupun itu kenyataannya, tetap itu namanya gibah.
Membicarakan keburukan orang lain dan tidak boleh di dalam Islam.
Paham, Paman.
Baik, Mas Said.
Hanya Tuhan yang bisa membantu saya, Tuan.
Tolong bantu aku, Tuan.
Bantu keluarga saya, Tuan.
Nanti Tuan pasti akan tahu apa yang saya maksud.
Ini rumah siapa?
Ini adalah rumahku, Tuan.
Ini orang yang sering Tukul ceritakan.
Yang bisa menyelamatkan Tukul.
Tolong selamatkan Tukul.
Hanya dengan pertolongan Tuhan.
Tukul masih bisa tetap tinggal di kampung ini, Tuan.
Terima kasih, Tuan.
Kita hanya bisa berusaha.
Hasilnya tetap kita serahkan kepada Gusti Allah.
Kecil, kami harus selalu mengikuti.
Ruwatan. Karena tukul.
Lahir pada tanggal yang kurang.
Ruatan. Kami dijauhkan.

sebatas diri kita
ya ya sunggu
Dan setiap kita tidak bisa melakukan ruatan.
Kami selalu dianggap membawa sial.
Jika ada sesuatu.
Baik itu benda, makhluk.
Yang dianggap membawa sial.
Seperti misalnya ada burung gagak lewat.
Akan ada kematian.
Orang lahir tanggal 13.
Berarti dia siap.
Tatoyur atau tiyarah.
Dan itu hukumnya adalah haram.
Bahkan mendekati syirik.
Karena dengan kita menganggap.
Bahwa ada.
Sesuatu yang memiliki kekuatan.
Selain daripada Allah.
Dan memiliki pengaruh kepada kita.
Berarti kita mengakui.
Bahwa ada kekuatan lain selain.
Dan yang paling penting yang mesti diingat adalah
Anak yang lahir bawa sial.
Semua bayi itu lahir dalam keadaan suci.
Bersih dari dosa.
Setiap ada kerusakan di muka bumi.
Itu bukan karena Allah.
Tetapi adalah akibat dari.
Ulah tangan manusia itu sendiri.
Sudah, jangan dipikirkan lagi.
Aku sudah capek harus melarikan diri, Ki.
Tangkap aku aja, Ki.
Bukan kamu yang saya inginkan.
Tapi orang tua kamu.
Kalian harus pergi dari kampung ini.
Aku tidak akan membiarkan hal itu terjadi.
jangan tanggal mereka ki
Aku tidak ingin dilahirkan di tanggal sial itu.
Ki, tolong aku, Ki.
Bawa aku saja dari sini.
Apa ini tidak bisa diselesaikan dengan cara lain?
Ruwat atau hukum mati.
Tuan, bantu aku, Tuan.
Saya tidak akan membiarkan hal itu terjadi.
tali tali akan terjadi
kali ini terjadi